Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memanggil sejumlah nama yang diduga terlibat dalam skandal korupsi e-KTP.
Di antara nama tersebut ada nama Yasonna Laoly, Menteri Hukum dan HAM.
Dan Presiden Joko Widodo menanggapinya dengan santai, mempercayakan semuanya kepada KPK.
Saya hanya ingin ini diproses hukum yang benar.
Dan saya yakin KPK bertindak profesional terhadap kasus ini.
Asas praduga tak bersalah, udah serahkan ke KPK, udah kan?
Sejumlah nama telah disebutkan dalam surat dakwaan jaksa penuntut umum terkait kasus korupsi KTP elektronik.
Namun Komisi Pemberantasan Korupsi baru menetapkan dua nama yang menyeret mantan Dirjen Disdukcapil.
Kemendagri Irman dan Sugiharto.
Peneliti dari Indonesia Corruption Watch, Tama Langkun mengatakan,
Penetapan dua terdakwa ini merupakan sikap kehati-hatian KPK dalam menyelesaikan kasus ini.
Hal ini diakibatkan karena KPK pernah kalah dalam menangani kasus Bupati Rokan Hulu.
Saya yakin bahwa dua nama ini bukan cuma sekedar KPK akan mengejar dua nama terdakwa yang sekarang sedang diproses.
Tetapi ada konstruksi yang ingin dibuktikan oleh KPK.
Ada dua.
Besar kalau dalam pandangan saya, yang pertama dalam konteks anggarannya atau kejahatan dalam penyusunan anggaran.
Di sisi lainnya, KPK juga sedang memproses atau coba membuktikan soal konstruksi korupsi dalam pengadaan barang dan jasa.
Jadi saya menilai kalaupun sekarang baru dua nama yang diproses, itu adalah bagian dari kehati-hatian.
Bukan apalagi ya, saya tidak melihat ini sebagai upaya-upaya politik.
Karena kalau bicara soal hukum, bicara soal benar salah, dan bicara soal materi pembuktian di persidangan.